Dan informasi selanjutnya terkait arena Pekan Olahraga Nasional atau PON ke-9.
Kita juga sampaikan informasi dari cabang Dayung.
Kontingen kategori kayak dan Kanadian Kano 1000 meter di Danau Cipule, Karawang, Jawa Barat.
Melaju ke babak final.
Jawa Barat kembali mendominasi perolehan medali emas dari 5 nomor perlombaan kelas kayak dan kano.
Kontingen cabang dayung kategori kano dan kayak 1000 meter melaju ke babak final.
Medali emas pertandingan pertama kelas kayak single putra 1000 meter diraih oleh Provinsi Riau.
Sementara perak diraih oleh Sulawesi Selatan dan perunggu oleh Jawa Tengah.
Di pertandingan kedua kelas kano 1000 meter, medali emas diraih oleh Marzuki dari Sulawesi Utara.
Diraih oleh Yuda Firmansyah dari Jawa Barat.
Dan perunggu diraih oleh Dedi Saputra dari Jambi.
Di pertandingan ketiga, Jawa Barat meraih medali emas di kategori kayak double putra 1000 meter.
Melalui pedayung Asep Hidayat dan Chandra Destian.
Sementara medali perak dan perunggu diraih oleh kontingen Kalimantan Tengah dan Banten.
Di pertandingan keempat, Jawa Barat meraih emas di kelas Canadian Canoe Double Putra.
Lewat wakilnya Muhammad Yunus dan Syarif.
medali perak diraih oleh rusman
Medali perak diraih oleh Rusmin dan Stupen Stuber dari Jawa Timur.
Sedangkan perunggu oleh Abdul Rohim dan Fuad dari Jambi.
Pertandingan pamungkas kategori kayak beregu 4 pedayung 1000 meter.
Medali emas diraih oleh Jawa Barat.
Sementara medali perak diraih oleh DKI Jakarta.
Dan perunggu diraih oleh Kalimantan Tengah.